Sejak pukul 2 siang, 7 ahli waris korban tanah longsor di Desa Ngetos, Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur, hadir di pendopo kecamatan.
Beberapa di antaranya mengajak anak-anak mereka.
Bukan tanpa alasan mereka diundang datang.
Dua menteri, yakni Menko PMK Muhajir Effendi dan Menteri Sosial Tri Risma hari ini akan menyerahkan bantuan dan uang santunan.
Risma hadir tepat waktu sesuai jadwal acara, pukul 2 siang.
Namun Muhajir tak kunjung datang sampai waktu berlalu hampir 3 jam.
Beberapa kali Risma bertanya rombongan Muhajir sampai di mana kepada stafnya.
Ia pun beberapa kali mengucap maaf dan meminta para pengungsi yang kehilangan anggota keluarganya ini sabar menanti.
Tak ada pilihan, warga pun memilih diam dan menahan lelah lebih lama.
Hampir pukul 5 sore, Muhajir datang.
Lewat acara seremonial, Muhajir dan Risma menyerahkan santunan.
Santunan sebesar 15 juta rupiah untuk setiap korban jiwa kepada ahli waris. Pemerintah pusat bersama pemerintah daerah dalam hari ini Provinsi dan Kabupaten Nganjuk akan memberikan perhatian kepada semua warga yang telah terdampak, terutama mereka yang keluarganya meninggal dunia akibat bencana ini.
Kita doakan bersama, mudah-mudahan beliau-beliau mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Keluarga korban berharap pemerintah lebih memperhatikan kehidupan mereka di masa mendatang.
Siswanto misalnya, ia kehilangan istri dan anak yang baru berusia 5 tahun.
Kemudian dua mertuanya dan adik iparnya.
Ya masyarakat ya soal tempat tinggal.
Terus pokoknya sejahteranya masyarakat yang inilah yang terkena bencana khususnya itu. Iya, rumah.
Iya, rumah sudah nggak punya, masih ada di sana sudah nggak bisa dipakai.
Minggu, 14 Februari 2020.
Tanah longsor terjadi di Desa Ngetos dan memakan belasan korban jiwa.
Rumah rusak berat dan ratusan orang mengungsi.
Pemerintah berencana merelokasi semua warga di RT 01 RW 06 ke lokasi aman karena kampung tersebut sudah tak lagi aman untuk dihuni.
Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Nganjuk, Jawa Timur.